Sudah punya ide hampers Natal tahun ini apa?
Kalau cake sudah pernah, Anda bisa mencoba alternatif hampers makanan lain yang unik dan juga menggemaskan.
Mau makanan yang asin dan gurih?
Hampers jajanan pasar yang naik kelas ini bisa dicoba.
Larisol menyulap kudapan pastel, risol dan onde-onde menjadi hampers pohon Natal yang meriah.
Tahap pertama, adonan risol dan onde-onde yang telah dibuat digoreng terlebih dahulu.
Kemudian diletakkan pada wadah dengan tiga bagian yang membentuk pohon Natal.
Onde-onde, 22 risol dengan 3 varian rasa, dan 20 pastel menjadi fondasi hampers pohon Natal ini.
Ini dia tahap terakhir.
Hampers dihias dengan daun parsley, tomat cherry, dan cabai.
Yeay, sudah jadi.
Larisol memiliki beberapa model hampers dengan harga mulai ratusan ribu hingga 1 juta rupiah.
Untuk hampers Larisol sendiri kita ada yang umumnya ada yang satu tingkat, dua tingkat, dan juga ada yang minta bentuk yang pohon Natal gitu.
Jadi kita sendiri custom.
Sehari mungkin di atas 10 hampers itu keluar gitu.
Tapi ntar kalau peak.
Kalau udah mendekati tanggal 25 itu kayak hamper sendiri 60, itu keluar 60 di hari H-nya.
Biasanya itu lebih hype lagi itu di hari H-nya sekitar di atas 60.
Beralih ke hamper selanjutnya.
Kali ini kita pilih yang manis-manis ya.
Siapa yang rindu akan donat kentang bertabur gula pasir di atasnya?
Hampers yang satu ini bisa menjadi pilihan.
Ponat Donat Kentang juga menyajikan hampers pohon Natal yang terbuat dari donat kentang dengan varian rasa stroberi dan Nutella di dalamnya.
Saya pun mengintip proses pembuatannya.
Adonan donat yang sudah diaduk menggunakan mixer kemudian dibentuk, digoreng, dan diisi berbagai varian rasa yang tersedia.
Yang saya tunggu-tunggu tiba waktunya menghias.
Sampai 55 donat mini ini ditusuk satu persatu di dalam wadah.
Dan di antaranya ditambahkan coklat.
Kini tiba saatnya membubuhkan ornamen dan lampu Natal.
Dengan bentuknya yang mini, tentu makan dua rasanya juga tidak cukup ya.
Selain itu, Ponat menyajikan donat tabur dengan rasa keju, coklat, cinnamon, dan red velvet.
Semenjak pandemi malah bisnis hampers kayak gini cukup meningkat signifikan ya.
Kalau kita sendiri di sini nyediain 3 pilihan hampers Christmas ya.
Dari yang isi 6 itu start dari harga 85.000 sampai ada yang isinya 12 itu kita jual.
Ada yang 105 sampai 150 ribu.
Terakhir nih yang terbaru, kita ada hampers yang Donut Tower Christmas nih.
Itu harganya 395.000.
Di tengah pandemi seperti saat ini,
Berkirim hampers masih menjadi pilihan banyak orang untuk menyampaikan kasih kepada kerabat dan orang terdekat.
Jadi bagaimana? Sudah tahu mau berkirim hampers yang mana?
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.